Kementerian Agama Republik Indonesia hari ini melakukan sidang isbat untuk menetapkan awal bulan Zulhijjah 1440 Hijriah.
Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah Agus Salim mengatakan penetapan awal Zulhijjah 1440 Hijriah menunggu hasil Rukyatul Hilal di seluruh Indonesia.
Adapun Rukyatul Hilal akan dilakukan pada 90 titik lokasi.
Di Jawa Timur, pantauan hilal salah satunya dilakukan di Bukit Condrodipo, Gresik. Dan untuk mengetahui
Koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di Bukit Condrodipo, Gresik, Jawa Timur. Gita, selamat sore. Gita, di Jakarta tadi.
Saja melaporkan masih menunggu seperti apa pantauan hilal, salah satunya di wilayah Gresik, seperti apa di sana kondisinya, Gita? Sekitar 30 inch. Kemudian ketinggian hilal pada sore hari ini kurang lebih 2 derajat sampai 3 derajat. Ya, selamat sore Ferdi. Untuk di Bukit Condrodipo Gresik ini memang dari lembaga PCNU Gresik sedang melakukan yaitu Rukyatul Hilal atau pantauan hilal yang dimulai tadi mulai persiapan pada pukul 4 sore. Jadi seperti yang saya katakan tadi, hisab pasti pasti hisab hakikatnya tidak pasti, terbukti dengan beberapa hisab.
Dan saat ini memang dari lembaga Rukyatul Hilal dari PCNU Gresik, Jawa Timur sedang melakukan pantauan hilal.
Untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana untuk pantauan hilal untuk mengetahui jatuhnya pada tanggal 1 Zulhijjah 1440 Hijriah.
Saya sudah bersama dengan Bapak Muhyiddin Hasan.
Ya Pak, sampai dengan saat ini yang tadi yang sudah dilakukan yaitu pantauan hilal dari Bukit Condro Dipo Gresik ini Pak.
Bagaimana sebenarnya untuk sampai dengan saat ini, untuk update-nya seperti apa?
Ya, untuk saat ini semua alat sudah kita pantau, sudah kita arahkan kepada ufuk barat.
Di mana nanti di situlah detik-detik ketika matahari tenggelam, kita memantau hilal itu.
Semoga pada sore hari ini bisa terlihat.
Jadi alatnya itu mulai dari alat yang biasa, yang semi otomatis, sampai ke alat yang sudah otomatis.
Yang bisa mengikuti per detik setiap pergerakan-pergerakan baik itu matahari maupun hilal nanti.
Jadi sampai dengan saat ini masih dilakukan pemantauan begitu ya untuk menentukan 1 Zulhijjah 1440 Hijriah.
Lalu apabila dilihat dari kondisi cuaca yang ada di Gresik ini, apakah nanti akan mungkin
Akan diketahui untuk hilal muncul begitu untuk hari ini?
Ya, untuk saat ini pada sore hari ini cuaca alhamdulillah cerah.
Sampai saat ini pada 10 menit sebelum matahari tenggelam.
Tepatnya nanti jam 17.30 kita perkirakan matahari itu sudah turun ke ufuk.
Itu sampai saat ini masih bisa terpantau.
Itu berarti menandakan bahwa ufuk barat untuk saat ini di Condrodipo bisa dikatakan sangat cerah.
Kemudian.
Semoga hilal itu.
Dengan kondisi yang cerah ini bisa nampak dan bisa teramati oleh.
Dan bisa disidangkan dan hasil apa pun hasil nanti.
Apakah terlihat atau tidak terlihat nanti kita laporkan kepada PBNU maupun ke Kemenag RI pada sidang isbat.
Jika dilakukan yaitu rukyatul hilal, ada juga metode lain seperti halnya hisab, Pak, begitu.
Lalu bagaimana ini untuk metode dari lembaga PCNU Gresik untuk melakukan Rukyatul Hilal?
Juga mempertimbangkan.
Dipertimbangkan untuk terkait hisab ini sendiri?
Ya, kalau menurut hisab memang data yang kita punya.
Ada beberapa ya, banyak, baik hisab yang takribi.
Atau hisab yang kontemporer yang sudah modern ini.
Semuanya hampir sekitar 3 derajat.
Ya, sudah memenuhi imkanur ru'yat.
Jadi insya Allah kalau memang secara hisab ini hilal bisa layak untuk bisa dilihat pada sore saat ini.
Saat ini.
Jika memang pada sore hari pada 17.30 yang ini artinya sekitar 8 menit lagi begitu Pak.
Ini hilal apabila bisa dilihat, itu berarti untuk 1 Zulhijjah akan jatuh besok ya Pak ya?
Ya, kalau misalkan hilal bisa terlihat, maka besok adalah kita sudah masuk pada 1 Dzulhijjah.
Sehingga nanti pada 10 Dzulhijjah atau ketika Idul Adha itu bisa diperkirakan pada tanggal 11 Agustus.
Tetapi apa pun hasilnya nanti kita tetap laporkan. Gitu.
Baik, ya terima kasih banyak atas informasinya.
Ya, seperti itulah saat ini kita sedang menunggu, yaitu pada pukul 17.30 akan dilakukan pemantauan lagi.
Dari Bukit Condrodipo, Gresik, Jawa Timur terkait hilal.
Apakah hilal pada hari ini bisa terlihat, yang mana ini akan menentukan pada awal bulan Zulhijjah 1440 Hijriah.
Di mana ini juga akan menentukan yaitu pada sidang isbat untuk menjatuhkan tanggal di mana untuk Idul Fitri.
Idul Adha pada 1440 Hijriah ini.
Baik, terima kasih Gita Gowinda dari Gresik, Jawa Timur.